Prabowo juga menyebut soal makan siang gratis.
Prabowo bilang program makan siang gratis itu bisa segera dilaksanakan.
Prabowo pun menyinggung Indonesia tidak pantas menjadi anggota G20.
Jika masih ada anak-anak yang kelaparan.
Dengan memberi makan untuk anak-anak kita, saudara-saudara sekalian.
Sudah saya pelajari, pakar-pakar membenarkan.
Uangnya ada, uangnya cukup, dan kita akan buktikan bahwa kita bisa melaksanakannya, saudara-saudara sekalian.
Bisa kita merdeka kalau masih ada kemiskinan di Indonesia.
Tidak bisa kita merdeka kalau masih ada kelaparan di Indonesia.
Kita tidak pantas menjadi negara anggota G20.
Kalau anak-anak kita masih tidak makan pagi berangkat ke sekolah.
Berdasar data Kemenko Perekonomian,
Prediksi kebutuhan anggaran makan siang gratis lebih dari Rp250 triliun.
Anggaran itu mencakup harga makanan senilai Rp15.000 per porsi.
Untuk 70,5 juta anak dalam 240.